Dalam rapat terbatas Polhukam, Presiden Joko Widodo mengingatkan aparatur hukum agar tidak mencari kesalahan dalam program pemerintah.
Ia menyebut berdasarkan pengalaman banyak program pemerintah yang terhambat karena permasalahan hukum.
Jokowi yakin bila semua program pemerintah berjalan baik dapat memperbaiki neraca perdagangan berjalan.
Minta juga dari pengalaman selama ini, program-program yang justru banyak terkendala oleh permasalahan hukum.
Juga dilihat seperti kemarin dalam bidang ekonomi saya sampaikan, banyak masalah investasi yang antri.
Tetapi karena kepastian hukumnya yang masih diragukan.
Mereka tidak sudah buka pintu tapi tidak bisa merealisasi investasinya.
Kemudian juga para pelaku usaha dan investor di dalam negeri, termasuk di dalamnya BUMN yang juga banyak ketakutan terhadap aparat hukum.
Ini tolong juga jangan sampai terjadi lagi dicari-cari kesalahan.
Gigit-gigit.
Sehingga program yang harusnya bisa kita selesaikan berhenti di tengah jalan.
Gara-gara memang banyak orang yang nggak senang.